Yang terus memeriksa timbangannya dan memastikan bahwa dia memberi pelanggannya persis apa yang mereka bayar.
Iya, seperti ini.
Orang-orang suka membeli dari toko roti Finn karena semuanya lezat.
Dan ketepatannya membuat dia menjadi penjual yang dapat dipercaya.
Tolong satu pon kue krim terbaikmu.
Ini dia. Semoga harimu menyenangkan.
Toko rotinya selalu dipenuhi oleh orang-orang yang membeli makanannya.
Terutama hari Angel Nikolai.
Akan ada barisan orang yang menunggu untuk mendapatkan kue Angel Nikolainya yang lezat.
Di atasnya dengan lapisan gula merah dan putih manis tampak seperti Angel Nikolai.
Dengan topi merah dan putih dan jubah merah panjang.
Aromanya menghipnotis dari kue jahe.
Menyebar ke seluruh kota, menarik orang ke toko rotinya.
Pagi Angel Nikolai hari itu, ketika pintu toko roti dibuka.
Orang-orang mulai berjalan masuk untuk mengambil kue mereka.
Oh, aku sangat senang bisa mendapatkan kue yang luar biasa itu.
Iya, mereka sangat enak.
Aku tidak sabar menunggu giliranku.
Aku akan membelinya selusin.
Orang-orang dari seluruh penjuru kota berbondong-bondong ke toko roti Finn.
Untuk mengambil sejumlah kue Angel Nikolai yang terkenal.
Tapi ada satu pelanggan tertentu yang akan mengubah nasib Vin selamanya.
Permisi, aku di sini.
Aku tidak melihatmu di sana.
Ada yang bisa aku bantu?
Aku ke sini untuk membeli selusin kue Angel Nikolaimu.
Finn mengambil nampan dan mengambil 12 kue dan meletakkannya di dalam kotak.
Dia mengepak kotak itu dan menyerahkannya kepada gadis kecil itu.
Maaf, aku telah meminta selusin.
Tapi kenapa kau memberiku hanya 12 kue?
Ya, karena selusin berarti 12.
Ibuku bilang selusin itu adalah 13.
Bisakah kau memberi aku satu lagi?
Aku selalu memberi pelanggan persis apa yang mereka bayar.
Tidak lebih, tidak kurang.
Hei, jangan menangis, anak kecil.
Ini semua akan baik baik saja.
Mengapa kau tidak memberinya kue satu lagi?
Semua orang tahu selusin itu 12.
Jadi aku memberinya 12.
Sekarang aku katakan selusin itu 13.
Tidakkah kau ingin memberi gadis kecil ini kue hanya untuk membuatnya bahagia?
Tidak, aku tidak bisa.
Dengar Tuan Finn Baker.
Kau mungkin orang yang jujur, tapi kau memiliki hati yang kecil.
Kau akan jatuh dan kau akan meningkat.
Dan saat itulah kau akan belajar bagaimana cara menghitung.
Dengan mengatakan ini, dia segera keluar dari toko roti diikuti oleh gadis kecil itu.
Sejak hari itu, semuanya mulai salah.
Roti berkembang terlalu banyak dan kue yang dia buat terlalu asam.
Oh ya ampun, kue ini sangat kenyal.
Ya, dan kueku tidak dipanggang dengan benar.
Aku tidak akan pernah kembali ke sini.
Segera orang-orang memperhatikan betapa buruk makanannya.
Dan perlahan-lahan berhenti pergi ke tokonya.
Mulanya dia salah satu tukang roti paling sukses di kota, menjadi yang tidak dikunjungi oleh siapa pun.
Apa yang harus aku lakukan?
Wanita itu telah membuatku tersihir.
Finn meneruskannya selama berhari-hari.
Menjual lebih sedikit dan membuat kue lebih sedikit.
Orang-orang jarang datang ke tokonya untuk membeli roti.
Dan akhirnya ia akan pulang dengan sedih.
Setelah bertahun-tahun dan beberapa hari sebelum hari Angel Nikolai.
Ketika Finn mendapati dirinya duduk di toko rotinya sendirian.
Tanpa ada yang membeli kue Angel Nikolai yang berharga.
Malam itu dia sedih sekali.
Dia menutup tokonya, kemudian pulang dan tidur.
Hah? Bagaimana ini bisa terbakar lagi?
Oh, Angel Nikolai, tolong aku.
Tepat ketika dia mengatakan itu.
Dia mendapati dirinya di sebuah ruangan penuh dengan anak-anak.
Dan di tengah-tengah kerumunan duduk Angel Nikolai.
Membagikan hadiah kepada mereka.
Tidak peduli berapa banyak hadiah yang dia bagikan.
Tumpukan hadiah sepertinya tidak pernah berkurang.
Jika ada, jumlahnya malah berlipat ganda.
Memberi sepertinya perasaan yang menggembirakan.
Semua orang terlihat sangat bahagia.
Hah, lihat apa yang aku dapat.
Bagaimana ini bisa terjadi?
Seperti sihir, Finn mendapati dirinya sebagai anak muda.
Ketika Angel Nikolai menyerahkan hadiah kepadanya.
Itu adalah salah satu kue Angel Nikolainya yang terkenal.
Terima kasih, ini kau.
Ya, Vin, ini aku, Evanora.
Aku rasa kau telah mempelajari apa yang kau butuhkan.
Sekarang kau akan bangun untuk membuat makanan enak.
Dan dari setiap makanan yang kau buat, kau membuat hati orang bahagia.
Dia bangun dengan kaget ketika cahaya bulan bersinar melalui tirai.
Dan dia duduk di sana berpikir.
Aku selalu menjadi orang yang memberi pelangganku persis apa yang mereka bayar.
Tetapi mengapa tidak lebih? Senang rasanya memberi.
Itu menyebarkan begitu banyak sukacita.
Pada hari Angel Nikolai, saat fajar menyingsing.
Finn pergi ke toko roti dan mulai membuat kue.
Mengumpulkan semua bahannya dengan senyum lebar di wajahnya.
Dia menggulung adonan roti jahe.
Dan memotong potongan potongan dengan cetakan dan segera mereka dipanggang.
Dia membentangkan lapisan gula merah dan putih di atas kue.
Dan membuatnya tampak persis seperti Angel Nikolai.
Dia sangat senang dengan kue yang terlihat lebih baik daripada yang pernah dia buat sebelumnya.
Tepat saat dia selesai, Evanora berjalan masuk dan langsung menghampirinya.
Permisi, aku ingin membeli selusin kue Angel Nikolai.
Melihat Evanora di toko roti, dia tersenyum dan segera menghitung 12 kue dan satu lagi.
Lalu menyerahkannya kepada Evanora.
Mulai sekarang, toko rotiku selusin adalah tiga.
Kau telah belajar berhitung dengan baik.
Kau pasti akan dihargai karena kemurahan hatimu.
Mengatakan ini, dia berterima kasih kepada tukang roti dan berjalan keluar dari pintu.
Dan apa yang dikatakan Evanora memang benar.
Ketika berita bahwa Finn menghitung 13 sebagai selusin menyebar dengan cepat.
Dan orang-orang dari seluruh kota bergegas untuk mendapatkan selusin kue lezatnya.
Dan segera dia menjadi sangat kaya.
Sehingga dia memutuskan untuk memberikan makanan kepada orang miskin setiap akhir pekan dengan gratis.
Yang menarik semakin banyak orang dari kota dan sekitarnya untuk membeli makanan dari toko rotinya.
Dengan demikian, belajar bahwa kejujuran dan kedermawanan penting untuk menyebarkan semangat sukacita di seluruh dunia.